Bagaimana update terakhir status Gunung Karangetang, Bu?
Saat ini status masih siaga, kemudian kegempaan masih berfluktuasi.
Jadi kegempaan masih muncul, masih ada, baik dari gempa permukaan, gempa vulkanik, maupun hembusan.
Baik, bagaimana kemudian dengan antisipasi adanya erupsi selanjutnya dan juga dampak erupsi ini akan seperti apa, Bu?
Jadi kalau erupsi yang terjadi di Karangetang seperti sebelum-sebelumnya yang letusan tahun-tahun lalu, tahun-tahun sebelumnya.
Memang letusannya berupa aliran lava dan guguran lava.
Jadi kalau yang terjadi saat ini, masyarakat yang berada di sekitar daerah terancam sudah diungsikan.
Dan ini mungkin kalau dampak abu masih belum ini ya terjadi, tapi belum begitu intensif.
Tetapi yang perlu kami sampaikan bahwa apa.
Penduduk yang terancam dalam hal ini yang di pengungsian, kemudian di daerah yang berpotensi terancam.
Itu perlu diberikan sosialisasi juga kondisi Gunung Karangetang baik dari waktu ke waktu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.